Menjelang digelarnya Piala Dunia U20 pada bulan Mei hingga Juni mendatang, perwakilan FIFA kembali mendatangi Stadion Manahan Solo, Jawa Tengah.
Ini merupakan kunjungan kedua setelah sebelumnya dilakukan pada Januari lalu.
Stadion Manahan Solo, Jawa Tengah merupakan satu dari enam stadion yang akan digunakan pada Piala Dunia.
Dua perwakilan FIFA dari venue manager Suni Kohli dan Thomas mendatangi Stadion Manahan Solo, Jawa Tengah pada Jumat pagi.
Kedatangan FIFA didampingi perwakilan dari PSSI, INAFOC, Kementerian PUPR, Mabes Polri, dan Polda Jawa Tengah, serta Nindya Karya selaku kontraktor renovasi stadion.
Pada inspeksi Januari lalu, FIFA merekomendasikan sejumlah hal, antara lain akses bus yang mengangkut pemain, kemudian pagar tribun yang menghalangi pandangan penonton, toilet dan juga rumput stadion.
Selain memastikan perbaikan sesuai dengan rekomendasi sebelumnya, dalam inspeksi kali ini FIFA juga menemukan
Tambahan temuan baru seperti belum tersedianya kelengkapan peralatan elektronik ruang sound system.
Kepala Dinas Pemuda dan Olahraga Kota Solo Rini Kusumandari optimistis pekerjaan sesuai rekomendasi FIFA ini akan selesai tepat waktu.
Sehingga Stadion Manahan siap menjadi tempat ajang digelarnya sepak bola kelas dunia World Cup U20 pada Mei dan Juni mendatang.
Progresnya pekerjaan itu.
Sampai dengan 28, tergantung jadwalnya, nanti FIFA akan datang lagi untuk inspeksi yang terakhir.